Tidak ada satu jengkal pun tanah milik Indonesia boleh jatuh ke tangan asing.
Untuk membuktikan jargon tersebut, pemerintah serius memberikan perhatian.
Pada pulau-pulau terluar dan batas negara.
Bahkan dua menteri sekaligus mengunjungi pulau terluar bagian barat Nusantara.
Yakni Pulau Rondo pada 21 Desember lalu.
Keutuhan NKRI merupakan harga mati. Tak ada satupun tanah negara yang boleh diklaim oleh pihak asing.
Tak terkecuali Pulau Rondo yang berada di ujung barat Nusantara.
Meski tak berpenghuni, pulau seluas sekitar 50 hektar ini.
Senantiasa dijaga 34 personel marinir.
Bukan hal mudah menjaga pulau yang letaknya strategis ini.
Meski dengan fasilitas seadanya, para marinir tetap setia menjaga Pulau Rondo.
Namun pemerintah tidak tinggal diam.
Bahkan Menko Polhukam dan Menteri Dalam Negeri.
Selaku Ketua Pengarah dan Kepala Badan Nasional Pengelola Perbatasan atau BNPP.
Mendatangi Pulau Rondo pada 21 Desember lalu.
Kedatangan dua petinggi negara ini selain untuk mendengar langsung masalah di lapangan.
Juga menunjukkan strategisnya Pulau Rondo bagi pertahanan negara.
Kehadiran kami adalah pertanda atau pernyataan resmi kehadiran negara.
Di seluruh perbatasan yang akan kami jaga dan kami bangun dengan sebaik-baiknya.
Demi kemajuan bangsa dan negara.
Pada saat yang sama, pemerintah juga memberikan bantuan kepada pasukan di pulau tersebut.
Meliputi paket bahan makanan pokok, pembangkit listrik tenaga surya,
Selain itu, pemerintah juga berjanji memperbaiki sarana dan prasarana di Pulau Rondo.
Hal ini semata-mata.
Sebagai bentuk komitmen pemerintah menjaga keutuhan NKRI.
Nah, Pulau Rondo perlu kita jaga meskipun pulau kecil.
Tapi dia menentukan wilayah yang luas sekali.
Bayangkan kalau seandainya Pulau Rune ini kita jaga.
Diambil orang lain, berarti akan dihitung dari 200.
Dari titik itu akan ditarik 200 meter ke dalam wilayah kita menjadi zona eksklusif.
Nah, sekarang kalau dengan titik itu kita hitung batas kontinen kita.
Mil laut menjadi batas negara kita, kedaulatan penuh.
Pulau Rondo merupakan satu dari 11 pulau kecil terluar NKRI.
Untuk mengelola pulau-pulau terluar dan batas wilayah negara.
Pemerintah membentuk Badan Nasional Pengelola Perbatasan pada tahun 2008.
Selain Pulau Rondo, sejumlah agenda pengelolaan perbatasan telah dirancang.
Hal ini untuk memaksimalkan potensi pulau terluar serta perbatasan negara.
Karena sudah merupakan komitmen pemerintah untuk membangun dari perbatasan.
Agendakan di 2023 awal untuk melihat persiapan peresmian PLBN di Kalimantan.
Ada yang satu sudah hampir rampung di Jagoi Babang, Kabupaten Bengkayang, Kalimantan Barat.
Kemudian di Serasan juga ada, kemudian di Sebatik.
Kalimantan Utara, di Yetetkun, Provinsi Papua Selatan.
Dan kemudian di Napan, Kabupaten Timur Tengah Utara di Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Ini yang menjadi rangkaian kunjungan kita nanti di 2024.
Usai mengunjungi Pulau Rondo, kedua menteri kemudian menyapa masyarakat di Pulau Sabang.
Mahfud dan Tito meninjau layanan kependudukan.
Dan kesehatan kepada masyarakat.
Tak ketinggalan, sejumlah bantuan juga diberikan sebagai upaya penanganan terhadap stunting.
Puncaknya, pada 22 Desember, kedua menteri meluncurkan perangko seri pos lintas batas negara.
Yaitu PLBN Aruk, PLBN Mota Ain, dan PLBN Skouw.
Rencananya akan ada 300 ribu perangko seri PLBN ini.
Yang akan dicetak dan disebar ke seluruh kantor pos serta 190 negara asing.